Sementara itu, Saudara, PDI Perjuangan tengah menjaring nama-nama potensial untuk maju di pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
Mulai dari mantan Panglima TNI Andika Perkasa hingga Menteri Sosial Tri Risma hari ini.
Kepala Badiklatda DPD PDI Perjuangan DKI Jakarta Gilbert Simanjuntak menyebut.
Nama-nama potensial tersebut nantinya diserahkan ke Dewan Pimpinan Pusat.
DPP akan menyaring dan memutuskan secara resmi sosok yang akan diusung dalam Pilgub Jakarta.
Kemudian dari nama-nama yang dijaring ini kemudian akan disaring.
Mana nama atau kandidat yang kemudian akan kita bawa ke DPP.
Dan kemudian akan DPP memutuskan siapa yang akan kemudian dicalonkan secara resmi.
Melalui Partai PDI Perjuangan untuk jadi Cagup DKI.
Dan kita juga menunggu kalau ada profesional yang kemudian menginginkan.
Untuk maju di DKI melalui jalur partai ya dengan senang hati saya kira.